Tiket kereta api untuk musim Lebaran tahun ini sudah habis.
Tetapi tidak sedikit pembeli tiket yang membatalkan keberangkatannya.
1.000 tiket telah dibatalkan hingga hari ke-11.
Sejak musim mudik dimulai pada 24 Juni.
Meskipun jumlahnya di bawah 1%.
Pembatalan tiket melalui Stasiun Gambir hingga hari ini sudah mencapai 1.000 tiket.
Calon penumpang yang akan membatalkan tiket harus mengisi data terlebih dahulu.
Sesuai kartu identitas.
Antrian hingga pukul 13 sudah mencapai angka 250 di daftar tunggu.
Tapi tidak semua calon penumpang bermaksud mengembalikan tiket.
Ada juga yang ingin mengubah jadwal dan kelas.
Pengembalian uang akan dilakukan 30 hari setelah pembatalan.
Dan dipotong 25% dari harga tiket.